Udah jangan pura-pura tidur, Asun. Bangun. Masih aja pura-pura.
Kamu tuh datang-datang bukannya salam, malah langsung datang hibrid aja kayak kucing. Kenapa sih? Maaf, aduh satu. Ustadz Musa.
Perasaan tadi ada yang lari ke arah kamar Haikal.
Tapi kok gak rata-rata ada orang lewat ya? Secepat itukah?
Sepatu nih. Kalau nggak salah sih ini sepatunya Sobri nih.
Sepatunya Sobri cuma satu di luar lagi.
Bukti nih. Pasti tuh anak-anak pada kelayapan.
Kalian bertiga ini beneran tidur atau pura-pura tidur?
Nggak ada jawaban.
Berarti udah tidur ya. Baik, baik, baik.
Tadi di depan Ustadz Musa yang mulia dasantun menemukan sepatu tapi cuma satu.
Apakah sepatu ini punya salah satu di antara kalian bertiga?
Kalau nggak ada jawaban, Ustadz Musa anggap bukan punya kalian.
Baiklah, kalau sepatu ini bukan milik di antara kalian bertiga, Ustadz Musa buang aja kali ya.
Soalnya ngapain sepatu cuma satu?
Ya udah ya, Ustadz buang ke tempat sampah ya.
Ini punya aku.
Itu juga punya saya, Ustaz.
Kan? Kan? Ini apa ini? Hah? Oh, pura-pura tidur.
Haikal, bangun.
Udah jangan pura-pura tidur, Asun. Bangun.
Masih aja pura-pura, total banget sih actingnya.
Eh, kamu kenapa belum tidur? Hah?
Soalnya saya belum ngantuk, Ustadz.
Gak ada alasan lain ya?
Semua orang juga tahu kalau belum tidur itu berarti belum ngantuk.
Nggak mungkin. Eh, kenapa kamu belum tidur? Soalnya saya belum bayar kontrakan.
Nggak mungkin kayak begitu.
Eh, Ustadz tuh udah pernah bilang, kalian ini semuanya santri-santri Kunanta.
Ustadz paham kalau belum tidur itu nggak bisa dipaksain.
Tapi alangkah lebih baik ketika kalian belum bisa tidur, zikir, ngaji, membaca kisah-kisah para nabi itu jauh lebih bermanfaat ketimbang kalian ngobrol, bercanda, kelayaban ke sana kemari.
Fahimtum?
Sobri, ini sepatu kamu kan?
Untung ini ketemunya sama Ustadz.
Coba kalau ketemu sama orang lain.
Udah dicemplungin ke empang.
eh kenapa ustadz
Kenapa Ustadz? Ya dikira ikan tongkol.
Jangan pernah ngelakuin hal kayak gitu lagi.
Sekarang kamu tidur.
Sekarang kalian bertiga ya baca doa.
yaudah kalian tidur ya
Assalamualaikum.
Ya elah Haikal.
Pantesan aja mukanya tuh lagi seneng.
Soalnya ada yang baru nih, Kak.
Kombinasi unik antara biskuit kelapa dengan krim susu vanila.
Mau dong, Pasur Giti.
Tenang, tenang, tenang.
Ini masih ada nih.
nih yang ini banyak
Banyak.

Sebelum makan kudu baca bismillah.
Krim susu vanilanya tebel banget, Pak Srikiti.
Wow, jelas enak dong dari Roma.
Jadi maraton itu adalah salah satu cabang.
Dari olahraga atletik.
Sekarang ada yang mau tahu nggak asal mula maraton?
Siapa yang mau?
Ustadz Musa yang mulia satu akan menjelaskan ya.
Jadi dulu ada seorang bernama Pay the Peace.
Dia berlari dari maraton sampai ke Athena.
Untuk mengirimkan pesan kepada seluruh masyarakat bahwa.
Bangsa Persia telah gagal atau gugur.
Ustadz, kalau lari terus capek dong, Ustadz.
Dulu, nggak usah mikirin istirahat dulu.
Ini belum selesai ceritanya ya.
Ustadz terusin ya.
Tetapi sayangnya ketika beliau selesai menyampaikan pesan bahwa.
Bangsa Persia telah gugur dalam pertempuran.
PDP di sini meninggal dunia.
Nah, dari situ setiap tahunnya selalu diadakan lomba maraton.
Dan terus berkembang sampai sekarang.
dan jaraknya bisa mencapai seratus meter

Ini aja nih pedi saja sampai mengembuskan nafas terakhir.
Nah, sekarang kalian nih, terutama Sobri.
Jangankan dari maraton ke Athena.
Dari Kunanta sampai ke warung Lilis.
Wah, keringetnya seember.
Kalau saya sih udah biasa lari jarak jauh.
Apalagi jarak dekat.
Nggak ada capek-capeknya.
Napas kamu itu udah kayak angkot.
Eh, enak aja.
Napas aku itu sepanjang mobil sedan.
Kayaknya itu bukan mobil sedan deh.
Nanti kalau kalian ribut terus.
Ngelapin kaca rumah orang sekampung.
Boleh kalian tulis.
Boleh kalian baca untuk pengetahuan kalian.
Apa asal mula dari lari maraton? Fahim tuh?
Assalamualaikum Pak Srikiti.
Kita boleh keluar gerbang apa Srikiti?
Pada mau ke mana sih?
Raya benda.
Kalau nggak ada izin Ustadz Musa mah jangan dah.
Aduh, aduh.
Siapa yang kelayapan?
Orang kita ini mau ke lapangan.
Latihan lari juga kali.
Iya, Pak Srikiti.
Kalau timbang latihan doang.
Di sini aja juga bisa.
Kan ada si Mr. Sergei no.
Tapi Pasur Kitty, tapi.
Kalau di dalam ini.
Tempatnya tuh kecil tuh.
Kalau di luar itu besar.
Itu mana namanya.
Kecil kek.
Mau mungil kek.
Pokoknya kalau nggak ada izin dari Ustadz Musa.
Yang mulia dan santun.
Boleh nggak sekali aja?
Nggak bisa, titik. Dah.
Sekarang juga saya mau bikin kopi aja dah.
buat muhammad nak
Pasur Kitty ya.
Ulala.